Pernah membayangkan bertemu nenek sihir, Dracula, serta zombie dalam satu tempat?
Tiga sosok menyeramkan tersebut bersama sosok-sosok yang identik dengan Halloween lainnya.
Bisa kita temui di wahana House of Terror di Trans Studio Bandung.
Konsep utamanya adalah rumah hantu, namun setiap pengunjung juga harus memutar otak untuk menyelesaikan permainan.
Karena memang ini bukan rumah hantu biasa, di mana kita menggabungkan kalau di sini antara apa namanya?
Sebuah ruangan yang ada hantunya seperti rumah hantu biasa.
Tapi di dalamnya juga ada teka-teki yang harus dipecahkan oleh setiap pengunjung yang masuk.
Untuk bisa melanjutkan ke ruangan selanjutnya, seperti itu kira-kira.
Setiap pengunjung yang masuk akan dibagi ke dalam kelompok yang beranggotakan maksimal 4 orang.
Ada 5 ruangan berisi tantangan-tantangan.
Yang harus diselesaikan dalam waktu tertentu.
Mereka yang sudah mencoba wahana ini mengaku mendapatkan suasana rumah hantu yang baru.
Tetap menyeramkan, tapi memiliki keseruannya tersendiri.
Wah, ini wahananya cukup bagus ya di dalam, jadi seperti labirin.
Terus pokoknya seru banget lah, ada ketakutan.
Terus yang terakhir tuh cari-cari jalan, wah seru, seru banget pokoknya.
Tadi dari awal udah takut banget.
Terus tapi keren banget sih, emang dari awal udah nyangkain bakal ada hantu-hantu apa gitu.
Tapi ternyata ada yang lebih dari hantu ya yang di dalamnya itu.
Tantangan paling berat apa sih tadi di dalam?
Tadi nginget clue di awal nih, karena kan emang kita dari awal udah ngerasain takut.
Terus jadi antara rasa takut sama nginget si clue di awal tuh jadi buyar semuanya gitu.
Saya pun tak mau ketinggalan mencoba wahana ini.
Dari awal hingga akhir, saya benar-benar dibuat kesulitan untuk bisa menyelesaikan tantangan yang ada.
Termasuk dibuat kaget dengan setiap penampakan yang muncul tiba-tiba.
Namun akhirnya saya berhasil menyelesaikan tantangan selama kurang lebih 15 menit.
Akhirnya bisa keluar dari labirin di House of Terror.
Buat Anda yang penasaran keseruan House of Terror bisa langsung datang ke Trans Studio Bandung.
Wahana permainan yang berafiliasi dengan CNN.
Indonesia TV.
Angga Putra, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.